Diduga mengantuk, seorang pelaku pencurian tertidur di atap genteng toko handphone milik warga Desa Pesanggrahan, Banyuwangi, Jawa Timur, Jumat lalu. Nih, Le. Ngantuk ya anu pol e.
Warga yang melihat pelaku terbangun, sontak mengejar dan menghajarnya hingga babak belur.
Polisi yang datang ke lokasi segera mengamankan pelaku dari amukan warga.
Dari tangan pelaku, petugas mendapati uang senilai Rp362.000 dan 4 buah handphone hasil curian.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, kini pelaku bersama barang bukti diamankan di Mapolresta Banyuwangi.
Yang bersangkutan rupanya tertidur dan korban pada saat membuka toko handphone.
Melihat bahwasanya telah kehilangan 4 handphone dengan uang 366.000.
Kemudian pemilik berteriak dan rupanya si tersangka yang di belakang ini ketahuan oleh massa sementara di atas atap.